Kita tinggalkan deadlock rancangan undang-undang pemilu.
Kita beralih ke informasi lainnya.
Hujan deras yang melanda sebagian kawasan ibu kota Rabu petang.
Mengakibatkan Jalan Kemang Utara 9 Mampang Perapatan.
Terendam air setinggi lebih dari setengah meter.
Akibatnya lalu lintas antara Kemang dan Mampang sempat terputus.
Genangan dengan ketinggian sekitar 80 cm merendam ruas jalan sepanjang sekitar 200 meter.
Bagi warga setempat, kondisi tersebut bukanlah hal yang baru.
Setiap kali hujan deras, jalan itu hampir selalu terendam.
Bahkan jika terjadi hujan di Bogor, jalan tersebut juga terendam.
Meski di Jakarta tidak sedang hujan.
Menurut warga, perbaikan pada aliran Kali Mampang yang melintasi ruas jalan itu.
Tidak bisa mengatasi terjadinya banjir.
Hujan udah berapa lama baru nyusul air datang gitu. Udah sering Bang di sini, Bang? Bukan sering lagi.
Hampir tiap hujan gede banjir. Akses jalan bagaimana, Bang? Ya jalan kalau
Terhambat semua. Putus ya, Bang ya? Iya.
Ya kalau banjirnya surut enggak, masih bisa lewat.
Tapi kendaraan motor roda 2 nggak bisa.